Kementerian Badan Usaha Milik Negara BUMN hari ini menggelar acara Mudik Bareng BUMN 2016.
Mudik bareng tahun ini memecahkan rekor Museum Rekor Indonesia Muri.
Rekor muri yang dipecahkan adalah kategori mudik bersama terbanyak pada satu musim Lebaran.
Menteri BUMN Rini Sumarno mengungkapkan mudik bareng ini menjadi bentuk komitmen BUMN.
Membantu mewujudkan tradisi masyarakat Indonesia ketika Lebaran tiba.
Mudik tahun ini melibatkan 4 jenis moda transportasi, yakni bus, kapal laut, kereta, dan pesawat.
Tercatat lebih dari 95 ribu pemudik diberangkatkan.
Angka tersebut memecahkan rekor muri untuk mudik bersama terbanyak pada satu musim Lebaran.
Total 19 BUMN turut berpartisipasi dalam acara ini.
Rute tujuan mudik tahun ini pun diperluas menjadi 77 kota yang tersebar di Pulau Jawa, Sumatera, Kalimantan, dan Sulawesi.
Masyarakat Indonesia maupun pegawai-pegawai BUMN itu dapat pulang dengan nyaman dan selamat.
Jadi saya senang dibandingkan tahun lalu kenaikannya itu hampir 30%.
Jadi karena sinergi BUMN ini sehingga juga jumlah busnya udah di atas 1.000.
Jadi insya Allah ini juga bisa membantu meringankan beban dari masyarakat yang ingin merayakan.
Hari Raya Idul Fitri dengan keluarganya.